Anggota TNI yang tergabung dalam Satgas Kompi Zeni TNI Kongo MONUSCO.
Diberangkatkan ke Kongo dan Afrika untuk melaksanakan misi perdamaian PBB.
Pasukan Garuda ini akan melakukan tugas pemulihan di lokasi konflik.
Pasukan Garuda yang tergabung dalam Satgas Kompi Zeni TNI Konga XXQ MONUSCO.
Kamis ini diberangkatkan ke Kongo dan Afrika untuk menyelesaikan misi PBB. Pimpinan saya ambil alih. Para komandan pasukan ke samping barisan.
Personil ini akan menggantikan Satgas Kizi TNI, Konga XXP Monusco.
Dengan pasukan utama dari Detasemen Zeni Tempur 2 Prasada Sakti, Padang, Sumatera Barat.
Satgas Kizi MONUSCO kini akan melakukan tugas, di antaranya membangun kamp Indo RDB dan bunker Mavivi.
Merehabilitasi jalan sepanjang 14 km.
Serta membuat tanggul keliling kamp Tanzania di Komango sepanjang 300 meter.
Selain itu, 5 negara terlibat dalam misi PBB di Kongo. Upacara. Hormat.